Juga. Pucuk dicinta ulam.
Hei, mana kalian?
Tadi kita berdua ketiduran.
Hei, kalian tahu nggak?
Si Tarzan bawa kabur anakku.
Ayo kejar mereka.
Jenny, mendingan sekarang kamu pergi aja sama Penta.
Udah gak usah pikirin aku.
Bos. Sialan itu anak.

jangan lupa like share dan subscribe ya
Jangan-jangan Tarzan ketangkep sama papaku ya?
Kita kembali ke sana apa enggak ya, Penta?
Aku nggak ngerti deh.
Kamu ngajak aku lari lagi.
Tapi aku mau istirahat dulu ya.
Soalnya aku capek.
Lagian kan Papa nggak bakal tahu kalau kita ada di sini.